Perburuan panjang terhadap teroris Santoso akhirnya mulai membuahkan hasil.
Satgas Tinombala menewaskan Santoso alias Abu Wardah, orang yang paling diburu sejak 2009.
Dua terduga teroris yang salah satunya diidentifikasi awal sebagai Santoso.
Tewas dalam baku tembak Senin sore.
Keduanya tewas dalam kontak senjata dengan Satgas Tinombala di kawasan Tambarana.
Pesisir Utara, Kabupaten Poso.
Lokasi baku tembak berada di deretan Pegunungan Biru yang berjarak 60 km dari Poso Kota.
Di lokasi kejadian, petugas menemukan satu unit senjata M16. Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di Palu, Sulawesi Tengah. Silvano, kalau kemudian kita bicara rangkaian tes post dan antemortem
Tersebut akan diketahui dan juga tes DNA tentunya. Eva, diperkirakan paling lama 3 hari ke depan hasil tes DNA dari dua jenazah.
Akan dicocokkan dengan DNA dari keluarga mereka masing-masing.
Tetapi sampai saat ini dokpol dari ahli DNA dan juga ahli forensik.
Juga sudah mengumpulkan DNA dari kedua jenazah ini.
Dan walaupun kita masih menunggu 100% apakah identitas dari kedua jenazah.
Ini memang betul Santoso dan juga Mochtar.
Tetapi dalam hal ini harus dibuktikan kembali dengan tes DNA.
Sementara dalam proses identifikasi luar atau identifikasi secara kasat mata.
Yang telah dilakukan oleh tim Satgas Tinombala juga menyatakan bahwa
Kedua jenazah ini merupakan Santoso dan juga Mokhtar.
Tetapi ini juga masih membutuhkan tes DNA.
Sekali lagi, tes DNA penting untuk menjelaskan atau menegaskan kembali.
Apakah kedua identitas ini adalah benar.
Adanya Santoso dan Mokhtar.
Ya, untuk menjalani tes DNA itu, keluarga Santoso berada di rumah sakit.
Untuk diambil DNA-nya untuk dicocokkan dengan Santoso.
Apakah mereka masih berada di sana, Silvano?
Informasi yang terhimpun sampai dengan saat ini adalah
Polisi melakukan jemput bola atau mengambil sampel DNA.
Di kediaman keluarga masing-masing.
Sementara sampel DNA ini sampai sekarang masih dalam proses pengiriman.
Menuju ke Rumah Sakit Bayangkara Palu.
Dan sampai menunggu hasil tes DNA dari keluarga ini.
Kita masih menunggu kapan kedua DNA antara jenazah dan juga keluarganya.
Sementara sambil menunggu, tadi juga ada beberapa persiapan.
Yang telah dilakukan oleh tim forensik yang ada di sini.
Termasuk dengan mempersiapkan dua peti jenazah sejak 3 jam yang lalu.
Dan karena di ruang penyimpanan jenazah ini mesin pendinginnya rusak.
Jadi tadi juga.
Secara manual disediakan beberapa es batu.
Untuk disuplai kepada jenazah untuk proses pengawetan jenazah.
Dalam waktu 3 hari ke depan.
Baik, setelah kemudian jenazah akhirnya sudah dapat diidentifikasi.
Apa rencana selanjutnya, Vano?
Apakah kemudian sudah disiapkan oleh keluarga untuk diambil dan juga dimakamkan?
Sementara untuk menyerahkan jenazah ini pada keluarga.
Butuh beberapa proses lebih lanjut.
Ya, ini proses yang harus dijalani oleh pihak keluarga.
Termasuk untuk menjemput jenazah.
Tetapi kita belum berbicara dalam proses penjemputan jenazah oleh keluarga.
Dalam hal ini adalah setelah teridentifikasi.
Jelas polisi juga nantinya akan memberikan informasi terlebih dahulu kepada keluarga.
Pastinya ketika identitas dari kedua jenazah ini sudah jelas.
Maka keluarga yang pertama kali akan diberitahukan terlebih dahulu.
Kemudian baru keluarga ini mengikuti beberapa prosedur yang ada.
Adalah serah terima jenazah dari Rumah Sakit Bhayangkara pada tim Satgas Tinombala.
Dan tim Satgas Tinombala ini juga nantinya akan secara langsung menyerahkan jenazah.
Pada kedua belah pihak atau kepada keluarga dari dua jenazah ini.
Iya, dalam baku tembak yang terjadi kemarin yang kemudian akhirnya menewaskan
Dua orang terduga teroris, salah satunya Santoso.
Ada tiga terduga teroris yang diduga berhasil melarikan diri.
Bagaimana kemudian kelanjutan dari upaya
Buruan baik teroris yang melarikan diri ataupun juga kaki tangan dari kelompok Santoso ini?
Jika kita melihat lokasinya di Poso Pesisir Utara.
Dan ini merupakan daerah pegunungan dengan hutan lebat dan rapat.
Dimasukkan dalam desa Tambarana.
Desa ini juga sekitar 10 km dari Polsek Poso Pesisir Utara.
Artinya jarak itu memang bisa dilihat sangat pendek.
Tetapi jika dilihat dari medannya begitu.
Berat karena harus membelah hutan terlebih dahulu.
Untuk masuk ke dalam tempat kejadian perkara.
Tempat penembakan kemarin berlangsung.
Sementara di sini ada regu yang sudah diturunkan ke dalam skup.
Yakni sektor 1 ini termasuk Poso Pesisir Utara.
Untuk mengamankan atau setidaknya istilahnya memberi sedikit ruang gerak bagi mereka.
Kelompok Santoso yang sempat melarikan diri.
Dan diindikasikan mereka masih termasuk dalam kelompok Santoso.
Di sini ada dua perpecahan dalam kelompok Santoso.
Dua konsentrasi besar.
Yakni Ali Kalora yang lari membentuk kelompok terdiri dari 7 orang.
Dan yang kedua adalah kelompok Santoso.
Sisanya dari 19 DPO yang telah terdaftar oleh polisi dan dalam hal ini adalah.
Menyisakan lagi tiga orang perempuan, istri Ari Kalora.
Istri dari Santoso dan juga istri dari salah satu DPO lainnya.
Dan pengejaran juga masih terus berlangsung di empat sektor.
Tanpa ada pengurangan jumlah pasukan dalam operasi Tinombala.
Di sini mungkin yang bisa kita lihat ketika terindikasi Santoso telah tertembak.
Bahkan operasi mungkin dihentikan.
Tetapi tidak, operasi ini terus dijalankan sampai batas waktu tertentu.
Sampai saat ini batas waktu itu belum bisa kita ketahui.
Tetapi kita lihat skup atau area operasi Tinombala ini juga.

Orang, berarti dalam hitung-hitungan kasarnya adalah.
Ada sekitar 5 sampai 10 orang dalam 1 kilometer persegi.
Berarti di sini kita bisa lihat begitu luasnya.
Otomatis dari bulan Januari sampai dengan bulan Juli.
Yang terduga Santoso tertembak ini bisa dibilang hitungannya sangat efektif.
Ketika kita membandingkan dengan operasi sebelumnya.
Misal Camar Maleo yang berlangsung selama 4 babak, tetapi kali ini operasi.
Kita masih menunggu lagi apakah ada babak baru pencarian lainnya.
Dengan ketika terduga Santoso tewas.
Apakah nanti ada pengganti Santoso lainnya?
Ataukah memang akan ada sisa lainnya yang nantinya akan dikepung?
Oleh tim pasukan operasi Tinombala.
Baiklah, Silvano Hajid, koresponden CNN Indonesia.
Melaporkan langsung dari Palu, Sulawesi Tengah.